Dana bagi hasil atau DBH adalah dana yang dialokasikan dalam APBN kepada daerah.
Berdasarkan angka persentase tertentu dari pendapatan negara.
Untuk mendanai kebutuhan daerah dalam rangka pelaksanaan desentralisasi.
DBH dibagi menjadi dua jenis, yakni DBH pajak, meliputi pajak bumi dan bangunan.
Pajak penghasilan dan cukai hasil tembakau.
Kemudian DBH sumber daya alam terdiri dari DBH dari sektor kehutanan.
Perikanan, mineral dan batu bara, minyak dan gas, serta panas bumi.
Dana bagi hasil dari migas inilah yang diributkan oleh Bupati Kabupaten Kepulauan Meranti, Muhammad Adil.
Adil menilai dana bagi hasil yang diterima daerahnya tidak sesuai dengan hasil migas daerahnya yang terus meningkat.
Pertanyaan kami itu mengapa kok tidak dibagikan kepada kami?
Liftingnya naik menjadi 7.500 lebih barel per hari, per day.
Lah, duitnya kok malah berkurang?
Skema dana bagi hasil untuk sumber daya alam diatur dalam Undang-Undang 33 Tahun 2004.
Tentang perimbangan keuangan antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Yang kemudian undang-undang tersebut dicabut dan digantikan oleh Undang-Undang Nomor 1 Tahun.
Tentang hubungan keuangan pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Dana bagi hasil ditetapkan untuk minyak bumi pemerintah pusat sebesar 84,5%.
Pemerintah daerah 15,5%.
Dari 15,5% itu dibagi lagi kepada provinsi.
kabupaten kota penghasil enam dua persen

Kabupaten kota dalam satu provinsi 6,2%.
Sementara skema dana bagi hasil dari gas bumi untuk pusat disetor

Dan untuk pemerintah daerah diberikan 30,5%.
Menggunakan angka lifting migas dan atau gross revenue dari Ditjen Migas Kementerian ESDM.
Sebesar 207,67 miliar rupiah.
naik empat delapan puluh empat persen dari dua ribu dua puluh dua

115.
Miliar rupiah, turun 3,53% dikarenakan data lifting minyak 2022 menunjukkan penurunan.
Dari 2.489 ribu barrel setara minyak menjadi 1.970 barrel setara minyak.
Meskipun alokasi dana bagi hasil migas turun, dana alokasi umum atau DAU Kabupaten Kepulauan Meranti justru naik 3,67%.
Yang dipakai bukan untuk daerah penghasil saja, tapi juga daerah sekitar agar merasakan kemajuan dan kemakmuran bersama-sama.
Kementerian Keuangan juga telah mengalokasikan pada 2022 ini transfer ke daerah dan dana desa sebesar 872 miliar.
Energi Watch menilai perhitungan yang sudah dilakukan Kementerian Keuangan sudah sesuai, namun kurang tepat dalam menanggapi komunikasinya.
Diperlukan sosialisasi intensif Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022, khususnya mengenai skema dana bagi hasil itu sendiri kepada seluruh perangkat daerah.
Energi Watch juga menyayangkan protes semacam ini baru muncul setelah undang-undang tersebut sudah berlaku sejak awal.
2022. Padahal daerah penghasil
Hasil juga menginginkan porsi dana bagi hasil yang jauh lebih besar.
Kini pemerintah daerah bisa berharap pada Undang-Undang Migas Nomor 22 Tahun 2001 yang revisinya masih terus bergulir.
Yang pertama secara aturan memang ini masih baru sekali, aturan ini masih benar-benar baru, Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022 ini.
Kedua, sosialisasi yang dilakukan oleh pemerintah kepada pemerintah daerah saya kira.
Ini perlu diperbaiki lagi bentuk komunikasinya antara pusat dengan daerah.
Kepulauan Meranti adalah salah satu kabupaten di Provinsi Riau dengan jumlah penduduk sebanyak 206.000 jiwa dengan luas wilayah 3.707 km persegi.
Badan Pusat Statistik mencatat Kabupaten Kepulauan Meranti terdiri dari 15 pulau kecil.
nama meranti merupakan gabungan dari tiga pulau utama yakni pulau merbau pulau rangsang dan pulau tebing tinggi

Tim Nasional Percepatan Penanggulangan Kemiskinan atau TNPPK.
pada dua ribu dua puluh dua sebanyak dua puluh empat ratus tiga puluh keluarga di kabupaten meranti tergolong miskin ekstrim dari lima puluh tujuh puluh sembilan keluarga yang tersebar
Di Kabupaten Meranti tergolong miskin ekstrim dari
10.079 keluarga yang tersebar.
Hal ini menjadikan Kabupaten Kepulauan Meranti.
pemerintah daerah sebaiknya tidak berkutat pada dana bagi hasil saja tetapi bisa memanfaatkan dana tanggung jawab sosial lingkungan atau dana ciki
Pemerintah daerah sebaiknya tidak berkutat pada dana bagi hasil saja, tetapi bisa memanfaatkan dana tanggung jawab sosial lingkungan atau dana CSR.
Dari perusahaan migas yang beroperasi di daerahnya demi membantu kesejahteraan.